Program pembantu infal yang saya minta.
Sampai saat ini cucu teh baru dapet tiga orang yang mau jadi pembantu infal.
Tapi masalahnya teh mereka pada nanya berapa bayarannya.
Sekitar 4 juta, cu.
Dari sananya sih 5 juta.
Nah, kamu kan dia dapat 1 juta.
Kalau kamu dapat 10 orang aja, Cu.
Kamu bisa dapat 10 juta, cu.
Akang sudah didesak sama ibu.
Ibu teh pengen kita buru-buru nikah.
Kalau buru-buru saya belum siap, Kang.
Saya belum tahu, Kang.
Tunggu aja sampai saya merasa siap.
Akang sudah tua, Tin.
Kalau nikahnya kelamaan.
Pasti habis Lebaran aja ya kita nikahnya.
Diam-diam suka padaku.
Sampai kapan Akang harus tunggu Entin?
Pokoknya habis Lebaran kita nikah ya.
Si muka becek udah apel duluan aja.
Kalau emang Kang Mul maksa terus.
Mendingan kita bubar aja.
Maafin Akang atuh.
Becek pakai nangis segala.
Di kamus pejuang cinta nggak ada itu cengeng.
Astagfirullahaladzim, Pak Mulyadi. Perjuangan.

Di rumah Entin.
Pak, nggak enak dilihat tetangga.
Udah.
Gimana, Cuk? Program pembantu infal yang saya minta.
Sampai saat ini cucu teh baru dapet tiga orang.
Mau jadi pembantu infal.
Tapi masalahnya teh mereka pada nanya berapa bayarannya.
Sekitar 4 juta, cu.
Dari sananya sih 5 juta.
Nah, kamu kan jadi dapat 1 juta.
Kalau kamu dapat 10 orang aja, Cu.
Kamu bisa dapat 10 juta, cu.
Pokoknya teh cucu usahain supaya cucu dapat banyak.
Semangat ya, Cu.
Ini, Kang, bekalnya.
Ya, makasih Yun.
Masih ada tempe tuh masih bersyukur atuh Akang.
Akang kan ngasih uang belanja saya sedikit.
Kalau lauknya mau enak.
Lagian heran sama Akang.
Makin ke sini makin sedikit aja ngasih uang belanja ke saya.
Barang-barangnya juga kan bukan barang basi.
Lakunya sedikit gimana sih, Kang?
Tapi tiap hari tuh Akang senang terus.
Yang namanya juga ikhtiar, Yun.
rezeki sudah diatur
Udah diatur.
udah akang berangkat dulu
udah akang berangkat dulu
dia ngasih uang belanja
sekarang kita malam
Bapak mah salut.
Kepada anak-anak muda.
Yang punya kemampuan.
Untuk bisa mendapatkan uang yang besar.
Untuk membantu orang banyak. Bapak salut kepada Ibu Yola, kepada Ibu Dokter. Tuh, padahal kalau
Saja mereka mau bekerja di kota, pasti mereka teh bisa mendapatkan uang yang besar.
Ibu Yola bisa juga mengajar di universitas yang besar.
Allah. Iya, Pak Saum. Saya juga salut. Masih ada orang yang seperti itu.
Di zaman sekarang orang yang banyak mengajar materi, masih ada orang yang punya idealisme.
Bapak juga salut sama kamu.
Pak Saum salut kenapa sama saya? Kamu teh bisa mengaji. Kan bisa mengajar di pesantren.
Tapi justru kamu ngajar di sini. Gratis. Ngajar anak-anak.
Barokah. Mohon insyaallah Kusoy.